Sejumlah warga perwakilan Aliansi Santri dan Rakyat Indonesia untuk Indramayu Rabu siang melakukan sujud syukur setelah mendapat kabar Panji Gumilang ditahan.
Mereka juga membawa sejumlah poster yang berisikan dukungan terhadap Bareskrim Polri dalam proses kasus hukum pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang.
Dengan penetapan sebagai tersangka terhadap Panji Gumilang, maka rencana aksi unjuk rasa yang sedianya akan kembali dilakukan massa ASRI pada Kamis mendatang batal dilakukan.
Gabung komitmen kami mendukung penegakan hukum yang dilakukan oleh Mabes Polri, dalam hal ini adalah Bareskrim Mabes Polri.
Oleh karena tadi malam sudah ditetapkan sebagai tersangka, Saudara Panji Gumilang, maka kami ASRI sebagai wujud rasa syukur adalah sujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan pasal dan undang-undang yang dijerat sebagaimana penista agama dan juga kasus-kasus.
Yang lain yang mengintil yaitu pencucian uang dan atau tragedi kemanusiaan, dan semuanya kami sepenuhnya percaya kepada Bareskrim.